Ya, dan saat ini rangkaian ibadah Jumat Agung masih berlangsung di Gereja Katedral.
Dan untuk laporan terkini kita ke Mumtazah Catra Diningrat.
Yang berada di Gereja Katedral Jakarta.
Baik, Taza, selamat siang Taza.
Bisa Anda gambarkan kepada kami di sini rangkaian ibadah.
Kekhidmatan seperti apa saja yang tengah berlangsung di sana, Taza?
Selamat siang, Fani dan juga Hanum.
Baru saja sekitar 10 menit yang lalu.
Ibadat pertama sudah selesai dilaksanakan.
Yaitu visualisasi Jalan Salib.
Yang dilaksanakan oleh orang muda Katolik Katedral Jakarta.
Dan tadi visualisasi ini dimulai pada pukul 9 pagi.
Dan juga visualisasi ini tadi saya lihat.
Memvisualisasikan 14 perhentian.
Di mana mulai dari Yesus diadili dan dijatuhi hukuman mati.
Hingga akhirnya di perhentian ke-13 dan 14.
Di mana Yesus diturunkan dan juga dimakamkan.
Fani dan juga Hanum, untuk mengetahui lebih lanjut.
Mengapa pada tahun ini memang dipilih visualisasi Jalan Salib?
dibandingkan dengan tahun yang lalu
Diadakan tablo.
Saya sudah bersama dengan Romo Albertus Hani Rudi Hartoko.
Selaku Kepala Paroki Gereja Katedral Jakarta.
Kenapa pada tahun ini memilih untuk melakukan visualisasi Jalan Salib?
Bukan melakukan tablo seperti tahun yang lalu.
Apa yang coba dimaknai dari Jumat Agung kali ini?
Baik, kita semua mendukung ide dari kreativitas orang muda.
Yang kemarin memang biasanya kita membuat tablo.
Visualisasi kisah sengsara Kristus.
Tapi kali ini dalam tema besar Tahun Persatuan.
Kita Bhinneka, kita Indonesia, orang muda mencoba.
Memberikan aktualisasi kisah Jalan Salib itu.
Di dalam konteks zaman ini.
Bahwa pada zaman ini pun.
Kristus menderita di dalam situasi.
Di mana tidak ada lagi kasih sayang.
Tidak ada lagi saling pengertian.
Tidak ada lagi.
Persaudaraan.
Sikap saling memfitnah.
Silap saking membenci.
Itu yang bisa merusak perbedaan.
Merusak kebinekaan kita.
Dan juga persaudaraan di antara kita.
Karena itu mereka mencoba.
Merenungkan dan merefleksikan itu.
Bahwa ternyata kalau sikap kita kurang mampu.
Menerima perbedaan dan menghargainya.
Lalu bekerja sama.
Kehidupan bersama itu menjadi begitu mengerikan.
Begitu membuat banyak orang menderita.
Itulah yang mau diungkapkan oleh orang muda.
Dalam cara yang sekarang ini jadi tidak seperti biasanya.
Tapi dalam konteks yang sekarang ini.
Istilah mereka yang mau jalan salib.
Zaman now menurut mereka. Begitu.
Romo, ini ada hubungannya tidak?
Dengan situasi Indonesia yang saat ini.
Memasuki tahun politik juga nih Romo.
Dan bagaimana pesan-pesan dari Gereja Katedral Jakarta.
Bagi umat Katolik yang berada di Indonesia.
Untuk memaknai Jumat Agung.
Dan juga pasca.
Perayaan Paskah pada tahun ini?
Tentu saja itulah ide orang muda.
Tidak secara spesifik tentang tahun politik.
Tetapi mereka juga ingin bahwa ternyata.
Kalau kita tidak sungguh-sungguh bisa menyadari ini.
Maka politik lebih akan membuat situasi makin keruh.
Situasi makin panas.
Situasi makin menjadi runyam.
Tetapi kita diingatkan.
Kita boleh berbeda.
Dan perbedaan adalah anugerah Tuhan.
Kita boleh membeda-bedakan atas dasar perbedaan.
Kita boleh berbeda pendapat.
Tapi kita harus tetap bersahabat.
Kita mungkin harus beda pilihan.
Tapi mari kita jaga.
Persatuan di antara kita sebagai sesama anak bangsa.
Jangan sampai pilihan-pilihan itu justru membuat kita.
Saling memisahkan satu sama lain.
Bahkan membuat kita menjadi saling bermusuhan satu sama lain.
Romo, selanjutnya ini kan akan ada ibadat penghormatan salib.
Yang akan dilaksanakan pada pukul 12 siang.
Nah, terkait dengan jumlah jemaat yang akan datang nanti.
Kan tidak semuanya bisa langsung masuk ke dalam gedung utama katedral.
Dan biasanya kita sudah.
Kalau tahun-tahun sebelumnya ada permasalahan.
Apakah nantinya akan ada sebuah antisipasi khusus yang akan dilakukan?
Nah, kita meneruskan apa yang telah kita buat.
Eksperimen kita pada Natal yang lalu.
Yaitu pada ibadat kita.
Jam Jumat Agung pada jam
Dan jam
Dan juga besok pada malam Paskah pukul 17.
dan pukul dua puluh dua tiga puluh
Diterapkan sistem registrasi.
Bagi mereka yang mau masuk dalam gereja.
Yang kapasitasnya hanya
Tentu semua orang ingin masuk gereja.
Tapi selama ini.
Sebelum ada sistem.
Orang rebutan itu.
Dan nunggu berjam-jam.
Bagi kami ya ini tampaknya kurang manusiawi dan kurang beradab.
Jadi orang bisa datang sebelumnya.
3 minggu sebelumnya.
Dan kita layani.
Dan dengan cara itu.
Mereka mendapatkan visa masuk.
Tetapi jangan khawatir.
Bagi mereka yang tidak mendapatkan kursi di dalam gereja.
Yang hanya 800.
Bisa di tenda.
Kita sediakan 3.000 tenda.
Juga di aula.
Ada 600 tenda.
Jadi mencukupi untuk mereka yang tidak tertampung di dalam gereja.
Terima kasih banyak Romo Hani untuk waktunya.
Terkait dengan banyaknya jemaat yang juga akan datang.
Pastinya juga biasanya di depan.
Di jalan antara Gereja Katedral dan juga Masjid Istiqlal.
Biasanya akan semakin padat.
Apalagi pada hari Jumat ini.
Selain gereja katedral yang melaksanakan peringatan hari Jumat Agung.
Namun juga di Masjid Istiqlal juga.
Umat Islam juga akan melaksanakan ibadah sholat Jumat.
Yang biasanya dilakukan setiap hari.
Jumat begitu setiap minggunya.
Jadi memang biasanya akan ada kepadatan.
Di depan Jalan Katedral ini.
Di antara Jalan Katedral dan juga Masjid Istiqlal.
Sehingga memang pengamanan dan juga antisipasi lalu lintas pun.
Juga sudah mulai dilakukan oleh pihak kepolisian dan juga Satpol PP.
Menurut informasi yang saya dapatkan teman-teman,
Kurang lebih 155 personil gabungan.
Satpol PP, Polsek Sawah Besar, Polres Jakarta Pusat.
Dan juga Polda Metro Jaya.
Melakukan pengamanan di sekitar gereja katedral dan juga Masjid Istiqlal.
Dan juga nantinya akan ada antisipasi.
Lalu lintas yang akan dilakukan untuk memastikan bahwa.
Jalur di depan kawasan Gereja Katedral dan juga Masjid Istiqlal ini akan tetap lancar.
Dan juga baik para jemaat yang akan datang ke gereja katedral.
Ataupun para umat yang akan datang ke Masjid Istiqlal pun.
Dapat dengan nyaman bisa melakukan ibadah di kedua tempat.
Rencananya memang ibadat selanjutnya yang akan dilaksanakan.
Di gereja katedral pun juga akan bertepatan dengan ibadah sholat Jumat.
Yakni pada pukul 12 siang.
Di mana nantinya Romo Markus Yumartana dan juga Romo Yohanes Mariana.

dan juga memimpin ibadah penghormatan salib
Yang akan dilaksanakan pada pukul 12 siang hari nanti.
Baik, terima kasih Mumtazah Catra Diningrat.
Yang melaporkan langsung dari Gereja Katedral Jakarta. Nah.
Tadi kita sudah lihat situasinya ya, persiapan.
Karena ibadat sendiri akan baru dimulai nanti jam 12 bertepatan dengan sholat Jumat juga.
Sekali dari Jakarta kita akan bergeser sekarang ke Surabaya, Jawa Timur.
Kita akan juga memantau suasana perayaan Paskah di sana sudah ada rekan kami.
Kansa Tamarindora di Gereja Santo Mikael, Surabaya.
Saat ini, Kanza, selamat siang. Kanza, bisa Anda laporkan saat ini
Bagaimana dengan tema yang diusung di sana?
Kalau tadi Taza menggambarkan mengenai Jalan Salib di Katedral Jakarta.
Ya, selamat pagi teman-teman.
Benar sekali bahwa dalam rangkaian Trihari Suci.
Yaitu hari kedua pada hari ini merupakan Jumat Agung.
Jika biasanya gereja-gereja ini menggelar jalan salib serta doa,
Namun ada yang berbeda.
Di salah satu gereja yang ada di kota Surabaya, yaitu di Gereja Santo Mikael.
Pada hari ini, pada Jumat Agung begitu.
Gereja Santo Mikael menggelar visualisasi drama Jalan Salib.
Drama ini diperankan oleh sekitar 50 orang atau 50 pemain begitu.
Yang tergabung dalam Orang Muda Katolik serta Remaja Katolik. Nah,
Drama digelar sekitar tadi pukul 8 lebih 10 pagi.
Dan berakhir baru saja sekitar 1 jam yang lalu, yaitu pukul 9.30.
Dan drama secara keseluruhan berjalan dengan langsung dan secara runtut begitu.
Menceritakan mengenai perjalanan sengsara atau perjalanan penderitaan Yesus.
Mulai dari penangkapan, kemudian peradilan.
Dilanjutkan dengan perjalanan Yesus menuju Bukit Golgota dengan memikul salib.
Dan diakhiri dengan Yesus yang disalib atau tergantung di kayu salib begitu teman-teman.

Sejauh ini menurut pandangan saya begitu.
Para umat yang hadir yang melakukan ibadah Jumat Agung.
Serta menyaksikan atau menonton begitu jalannya drama.
Tampak begitu antusias dan khidmat.
Dan tadi juga tidak sedikit ada umat yang menangis begitu.
Karena mereka larut dalam kontemplasi perjalanan kesengsaraan Yesus.
Karena jika dilihat drama yang menceritakan mengenai perjalanan kesengsaraan Yesus ini.
Bukan hanya untuk mengingatkan atau kembali mengenang begitu peristiwa perjalanan sengsara Yesus.

Untuk umat ini agar bisa turut merasakan perjalanan kesengsaraan Yesus begitu.
Dan tadi setelah melakukan atau menyaksikan drama ini begitu.
Umat bisa kembali ke rumah masing-masing dan nanti juga akan dilanjutkan dengan ibadah lainnya.
Yaitu dengan mendengarkan pasio atau mendengarkan kisah sengsara Yesus.
Namun tidak seperti biasa.
namun tidak seperti biasanya
Justru di gereja Santo Mikael ini mereka akan melakukan atau membacakan pasio ini dengan dilakukan begitu.
Dan sejauh ini Jumat Agung di Gereja Santo Mikael Surabaya berjalan dengan lancar.
Karena drama yang digelar di sini begitu bukan hanya kali pertama pada tahun ini saja.
Namun sudah digelar selama kurang lebih 10 tahun terakhir.
Artinya sudah ada 10 kali visualisasi drama begitu yang digelar di sini.
Dan tadi juga untuk pengamanan sudah dibantu oleh selain pihak internal atau pihak keamanan internal dari Gereja Santo Mikael.

Kembali ke teman-teman di Jakarta. Iya.
Baik, terima kasih Khanza Tamarindora yang melaporkan langsung dari Gereja Santo Mikael di Surabaya.
Berarti kurang lebih sama ya di Jakarta dan di Surabaya ada visualisasi jelang perayaan Paskah.
Visualisasi Jalan Salib pada Jumat Agung kali ini.